Itu bukannya si
Udah, biarin aja.
Lo harus pantau mereka.
Sekarang lo keluar lihat. Soalnya gue juga shock gitu.
Duduk di mana nih?
Anak baru ya?
Duduk sini aja.
Itu kosong, ada dua lagi.
Oh iya, kenalin temen gue.
Seneng bisa sekelas berdua sama lo.
E P O Epo, bukan kepo.
Maaf ya, salah dengar.
Ternyata selain ganteng, lo lucu juga ya, Boy.
Selamat pagi semua.
Kayaknya si Kepo sakit mata deh.
Kayaknya mereka nggak suka deh kita di sini.
Tak kenal maka tak sayang.
Yuk, cabut.
Sekolah kita bagus kan?
Soalnya kan gue sama Haikal udah sekolah di sini nih.
Pasti sekolah ini bakalan tambah keren.
Kal, lu ditanya Cindy tuh.
Sin, emang ada apa aja?
Gue temenin Mili yuk, lihat-lihat yuk.
Gimana? Udah ketemu sama
Cewek cantik yang lo cari-cari itu.
Sama si Cindy tuh.

Gak pengen gitu Ian juga pindah ke sekolah ini.
Kan enak tiap hari bisa ketemu kan?
Yan Yan, ternyata.
Boy sama Haikal pindah dong.
Ke sekolah aku.
Aku tuh sebenarnya udah tahu.
Aku buat diem diem aja. Soalnya dia.
Pengen kasih surprise buat kalian.
Kok kamu kelihatannya gak happy gitu sih?

Kenapa?
Ada yang ganggu kamu di sekolah? Hah?
Siapa yang ganggu kamu? Hah?
Boy dan Haikal di sana.
Ya pacar aku kan kamu, bukan mereka.
Kamu tuh gimana sih?
Masa aku ngadunya sama mereka?

Apa?
Ya kan kita beda sekolah, baby.

Makanya aku lagi sedih tahu.

Sama Haikal pindah ke sini.
Aduh, terus aku gak bisa ketemu terus deh sama kamu.
Pindah juga dong ke sini, sayang.
Bukannya aku nggak mau pindah.
Tapi aku gak bisa ngerayu emak.
Aduh.
Waktu aku daftar sekolah di sini aja.
Emak itu sampai ngejual tanah engkong.
lagian gak mungkin juga kan

Kalau misalkan sekarang tuh aku ngerengek-rengek lagi sama emak.
Waduh, yang ada aku bisa diceburin ke kali sama emak.

Marah.
Teman.
Gue sama Haikal masuk kelas dulu ya.
Gue juga masuk duluan ya.
Ada Budi.
Dadah. Iya. Dadah. Dadah, Boy, dadah, Haikal. Bye.
Girls, kayaknya kalian harus bantuin gue deh.
Gue penasaran banget siapa sih cewek yang diincar sama Boy?

Kita kan harus tahu orangnya tuh siapa, ya kan?
Ya enggak lah.
Ya maksudnya.
Gue butuh bantuan kalian.
Biasanya yang kepo tuh justru yang naksir loh.

Ya, sebagai teman yang baik.
Temen yang baik. Oh, langsung salting nih. Apa calon
Temen tapi mesra yang baik.
Mesra banget yang baik. Aduh.
Kenapa sih, Mel?
Sini, sini biar gue ajar.
Enggak, bukan.
Dia selingkuh. Terus kenapa?
Dia gak mau pindah ke sekolah sini.
Ini.
Aduh Mel, kalau menurut gue sih itu namanya bukan gak setia.
Tapi karena dia emang gak punya duit, keles.
Dan sekarang lo mau maksain dia pindah ke sini.
Wah, jahat banget nih si Meli.
Iya juga sih ya.
Lo kan otaknya juga cerdas nih.
Bantuin gue aja. Gue nih lagi mau.
Cari tahu siapa sih cewek.
Digebet sama Boy.
Bisa mereka tadi gue tanyain kayak gak niat gitu bantuin.
Kita harus masuk kelas.
Itu bukannya si Angel ya?
Udah, biarin aja.
Pantau mereka. Sekarang lo.
Biar gak penasaran, keles.